Tingkat kemacetan dan pencemaran polusi udara yang tinggi.
Merupakan sebagian dari segudang permasalahan di Jakarta.
Hal ini turut mendorong munculnya jasa kurir sepeda.
Penggunaan kendaraan tidak bermotor untuk mengantar barang.
Bertujuan guna mengurangi kemacetan dan lebih ramah lingkungan.
Halo Mas. Iya. Jasa kurir di Jakarta biasanya ini menggunakan motor.
Namun ada salah satu jasa kurir di Jakarta yang menggunakan sepeda.
Selain bisa menyalurkan hobi dan juga sebagai sarana olahraga bagi para kurirnya.
Tentunya jasa ini menjadi lebih ramah lingkungan.
Karena dapat mengurangi polusi udara dari kendaraan bermotor. Minta tolong diantar ya, Pak. Siap. Terima kasih.
Bermula dari komunitas sepeda, pemilik salah satu jasa kurir sepeda Hendy
Mulai merintis usaha ini sejak 2007.
Awalnya ia hanya memiliki dua kurir saja.
Namun kini, lebih dari 140 kurir sepeda beroperasi setiap harinya.
Bisnisnya juga telah merambah ke sejumlah kota lain.
Yakni Tangerang, Bogor, Bandung, Surabaya, dan Medan.
Menurutnya, sepeda dirasa cukup fleksibel.
Dan efektif untuk digunakan di kawasan bisnis dan perkantoran yang macet.
Di tengah menjamurnya kurir motor, Hendy tetap optimis dalam menjalankan bisnisnya.
Sedikit punya keyakinan karena kita tidak hanya menjual jasa saja.
Tapi ada satu movement gerakan yang kita tawarkan yaitu.
Mari bersama-sama kita menjaga lingkungan dengan mengurangi polusi.
Bisnisnya terus dikembangkan bekerja sama dengan perusahaan logistik besar dan pelaku UMKM.
Untuk mengantarkan barang menggunakan sepeda.
Dalam sehari, kurir dapat mengantar sekitar 100 barang.
Dengan ketentuan berat maksimal 3 kg.
Jasa tersebut dapat dipesan melalui aplikasi.
Untuk melayani antar jemput barang seperti dokumen, makanan, dan peralatan lain.
Tarif dibanderol rata yakni Rp15.000.
Diantar di hari yang sama ke seluruh wilayah Jakarta.
Salah satu kurir sepeda, Aryo, merasa terbantu dengan adanya lapangan pekerjaan ini.
Dalam 6 bulan terakhir,
Bermodalkan sepeda pribadinya, ia dapat kuliah sambil bekerja untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Selain itu, hobi bersepedanya sejak kecil dapat terus tersalurkan hingga sekarang.
Kebetulan tuh saya emang dari SMP sampai lulus sekolah itu emang dari rumah sampai sekolah itu emang sepedaan.
Ya lumayan buat kayak keseharian, buat jajan dan lain-lain.
selama mengantar barang tak jauh dari rumah sampai sekolah itu memang sepedaan tapi ya lumayan buat keseharian buat jajan dan lain lain aman
Jarang Aryo mengalami kendala terkait ketertiban di jalan.
Seperti jalur sepeda yang diambil pengguna motor.
Ia berharap jalanan di Jakarta dapat menjadi lebih tertib dan ramah sepeda.